Loh, kayaknya tadi aku mesennya teh deh, Mbak.
Kalau ada apa-apa bilang sama Dimas ya.
Mama minta tolong kirimkan jam tangan Papa di meja Papa.
Jam tangan Papa di meja Papa ya.
Jam tangan Om Budi rusak.
Din? Kok tiba-tiba lemes kayak gini? Dimas tuh nggak apa-apa.
Mbak Sumi nih yang akhir-akhir ini kelihatannya beda gitu. Mbak kenapa sih?
Kenapa, Mbak? Mbak Sumi itu baru masak. Mumpung masih hangat, yuk dimakan dulu.
Baik, Pak, dimengerti. Nanti saya kabari lagi rekan-rekan yang lainnya.
Terima kasih banyak. Selamat siang, Pak.
Dim, project kita goal. Project yang selama ini kita garap bareng-bareng.
Lu mendingan balik duluan, ini kantor biar gue yang urus.
Nanti coba diperiksa dulu sama Benny. Kayak gue juga mau pulang cepet.
Udah, lu cabut duluan. Istirahat, ini dulu sama gua. Bray.
Mbak, duduk sini aja.
Dim, Mbak Sumi pulang ya.
Dim, dengar-dengar Mbak Sumi mau pulang ya?
Nanti kalau Mbak Sumi pulang, siapa yang mau ngurusin rumah?